Jadi papa minta.
Kamu jaga tindakan kamu.
Jangan ngomong sembarangan, jangan asal ngomong.
Al sudah tahu semuanya.
Beberapa penderitaan kamu dari Papa Surya, Andin.
Di balik senyuman yang selalu kamu berikan ke saya.
Ataupun orang lain.
Ternyata banyak tersimpan luka yang selalu kamu coba sembuhkan sendiri.
Saya sangat beruntung.
Sangat beruntung dan bersyukur memiliki kamu sebagai istri saya, Nid.
Yang berdiri pada kakinya sendiri dengan tangguh.
Dikala badai menerjang.
Yang belum tentu laki-laki lain dapatkan.
Kamu istri yang hebat, Din.
Saya selalu berdoa.
Saya selalu berharap.
Mengingat kisah kita.
Agar saya bisa melindungi kamu dari orang-orang jahat yang ingin melukai kamu.
saya hanya orang untukmu
Mau kamu kembali terluka, Nin.
Saya nggak mau melihat senyum dalam luka itu lagi, Nin.
Saya mau kamu bahagia.
Buat Mirna.
kekuatan yang diberikan kekuatan
Kamu kenyang.

miranda tolong miranda
Tante Fariza baik ya.
Perhatian banget sama Sus Mirna.
Kita kan harus baik ke semua orang.
Aduh, aduh, kenapa jadi.
Suasana jadi panas begini?
Kepanasan ya, AC-nya kurang dingin ya?
Oh, enggak.
Enggak kok, enggak kok. Enggak apa-apa, enggak apa-apa.
Santai. Gak apa-apa kok, Mbak.
Aku pikir kepanasan.
Kita boleh makannya sambil jalan aja.
Takutnya kalau kelamaan nanti Reina jadi telat.
Masuk ke sekolahnya. Boleh ya?
Ada tamu yang mau bertemu dengan Anda.
Sudah, tidak usah banyak tanya.
Jangan-jangan Aldebaran dan Randy lagi.
Kamu siap-siap untuk persidangan.
Ada jadwal sidang buat kamu kan?
Sebelum sidang Aldebaran bakal ngabisin gue.
Pak, Penghuni sebelah kenapa kosong ya, Pak?
Tidak usah banyak tanya. Ayo.
Seenggaknya orang yang tempo hari mukulin gue udah gak ada.
Ayo, Anda sudah ditunggu oleh tamu.

Siapa lagi?

Kalau lo ke sini,
anda sudah ditunggu tamu anda
Mending.

mendingan lo diam

Ada apa ini ribut-ribut?
Adik saya ini memang orangnya sedikit emosional.
Ini kantor polisi.
Dia mau mengawal dan memantau persidangan gue.
Apa gue bisa mengharapkan dia?
Kayak yang udah-udah.
Udah mau berangkat ke kantor.
Gimana keadaan Mbak Andin sekarang, Ma?
Belum ada perkembangan.
Andin masih lemes ah.
Papa udah ceritain semuanya ke Al.
Cerita apa, Pak, ke Al?
Papa cerita sama Al.
Tentang kisah hidupnya Andin.
Bagaimana Andin di penjara.
Karena dituduh membunuh Roy.
Mengambil Rena dari Andin.
Dan menaruh Rena di panti asuhan.
Al sekarang udah tahu semuanya.
Jadi papa minta.
Kamu jaga tindakan kamu.
Al sudah tahu semuanya.
Bukannya hidup Mbak Andin itu sengsara.
karena mama juga benci mbak andi
hidup mbak andi
aku sudah tahu semuanya
Elsa.

Yang diomongin sama Elsa benar.
Dulu punya andil.
Membuat hidupnya Andin berantakan.
Aku benci sama dia dulu kan.
Kita semua pernah.
Sekarang yang terpenting.
Buat kita adalah.
Bagaimana kita memperbaiki diri.
Menjadi orang lebih baik.